Drummer Superman is Dead, Jerinx, memenuhi panggilan Polda Bali Kamis pagi.
Musisi punk ini datang untuk menjalani pemeriksaan terkait dugaan pencemaran nama baik.
Yang dilaporkan oleh Ikatan Dokter Indonesia Bali.
Dengan memakai kaos hitam bertuliskan Indonesia Tolak Rapid.
Jering mendatangi Direktorat Kriminal Khusus Polda Bali.
Dengan didampingi oleh empat orang kuasa hukumnya dari Gendolo Office.
Pemilik nama asli I Gede Ari Astina yang saat ini masih berstatus sebagai saksi.
Mengaku siap menjalani pemeriksaan hari ini.
Sebelumnya musisi Jering dilaporkan ke polisi oleh Ikatan Dokter Indonesia Bali.
Pada 16 Juni lalu atas tuduhan pencemaran nama baik.
Ia dilaporkan Tigaris setelah mengunggah tulisan di akun Instagramnya.
Yang menyebut IDI kacung WHO.
Gimana siap hari ini?
Siap ya. Apa aja yang dipersiapkan juga nanti di
Ketika dipertanyakan di persidangan. Ya, semua.
Semua data informasi yang diperlukan.
Fakta-fakta yang mendukung.
Intinya semua akan baik-baik aja.
Ada persiapan khusus nih? Oh.
Ya paling koordinasi dengan kawan-kawan lawyer.
Itu aja. Kalau.